Ustazah, aku boleh nanya nggak?
Boleh nanya aja.
Di bulan puasa kalau kita berdoa.
Allah pasti bakal ngabulin doa kita.
Insya Allah semua doa pasti bakal dikabulin Allah.
Terus apa Allah mau ngabulin doa kita dengan cepat?
Nah, kapan doa itu dikabulin itu haknya Allah, sayang.
Ya Allah, Ya Rohman, Ya Rohim.
Tolong kabulkan doa-doa untukku ya Allah.
Jangan dibiarkan Intan terus-terusan menderita. Sudah.
Terlalu banyak kesedihan dan penderitaan yang dia alami.
Berilah kebahagiaan untuknya.
Ya Allah, aku kangen sama mama.
Tolong berikanlah kesembuhan buat mamaku ya Allah.
Tadi aku habis bagi-bagi gorengan.
Kata Eyang, sedekah itu bisa nolak bala.
Mudah-mudahan aja setelah sedekah.
Loh, Intan kenapa?
Tadi siang kamu bilang katanya mau ketemu mama.
Terus sekarang kamu mau tinggal sama mama.
Mama sekarang tinggal sama suaminya.
Sekarang aku nggak boleh ikut mama.
Intan jangan nangis ya.
Nanti cantiknya hilang.
Kalau kamu mau dikabulin doa kamu.
Ada beberapa waktu yang mutajab untuk berdoa.
Saat hujan turun.
Ketika azan dan iqomah.
Kamu manfaatin deh waktu itu buat berdoa ya.
Jangan lupa setelah ibadah.
Kamu juga doa.
Kirim Al-Fatihah untuk mama kamu.
Sebut nama mama kamu di dalam doa.
Insya Allah malaikat yang menyaksikan itu.
Akan mengaminkan doa kamu ya, sayang ya.
Tolong kembaliin mama pada aku.
Kok bengong?
Kak Naila, kita ke kamar aja yuk.
Pa, Mama kenapa diem aja, Pa?
Intan, kok kamu ada di sini, sayang?
Ustazah, aku boleh nanya nggak?
Boleh nanya aja.
Di bulan puasa kalau kita berdoa.
Allah pasti bakal ngabulin doa kita.
Insya Allah semua doa.
Pasti bakal dikabulin.
Oh gitu ya, Ustazah.
Terus apa Allah mau ngabulin doa kita dengan cepat?
Nah, kapan doa itu dikabulin?
Itu haknya Allah, sayang.
Ada yang segera dikabulin.
Ada juga yang ditunda.
Bahkan beberapa tahun kemudian baru dikabulin.
Karena cuma Allah yang tahu.
Kapan waktu yang tepat untuk ngabulin doa kita.
Jadi, selain kamu sering berdoa.
Di bulan Ramadan.
Ini, Intan juga harus sering mengaji.
Nah, kalau Intan Rajin Mengaji.
Nanti kalau Allah sayang sama Intan.
Insya Allah tuh doa Intan dikabulin.
Ah, nanti aku mau ngaji dalam sehari ini 3 kali.
Dan bisa ngabulin doa aku.
Nanti aku mau rajin berdoa dan mengaji.
Ustazah, sekarang aku mau berangkat sekolah dulu ya.
Eh, tunggu bentar.
Ada apa, Tiara?
Itu Intan kan yang lagi ngaji.
Iya, Tiara, itu Intan.
Kok dia sekarang rajin ngaji sih?
Tiara, kalau kata Pak Ustadz, kalau kita sering ngaji.
Dan berdoa, doa kita akan dikabulin.
Gimana kalau Intan habis ngaji?
Terus berdoa minta mamanya kembali.
Tiara, kamu mau ikutan ngaji juga?
Anak mama itu aku, bukan Intan.
Sayang, aku mau kita buat baju buat Lebaran nanti.
Kita ukur baju ya. Kamu duluan.
Dik, tolong ukur istri saya dulu.
Anak saya Tiara belum pulang sekolah.
Kamu sekalian ukur dia, ya.
Intan, dia pasti gak punya baju baru untuk Lebaran.
Dia harus ngukur juga.
Mas, tunggu sebentar ya.
Sini juga dong, kan dia juga harus dapat baju lebaran yang baru. Jadi dia harus diukur.
Naila benar. Kasihan Intan.
Kamu gak usah pergi. Kamu di sini aja.
Rupanya Naila mau pergi. Bagus.
Ayo pergi, Naila, keluar, pergi dari sini.
Kamu gak bolehin ya aku jemput Intan.
Atau kamu gak ngasih aku untuk supaya dia dapat baju baru Lebaran?
Kamela, tenang aja.
Nanti semua keperluan Lebaran Intan biar aku yang urus.
Serius kamu yang ngurus?
Iya, Kak. Yaudah yuk, sekarang kita ke kamar aja.
Kok mau maunya ngurusin si Intan lagi?